2 pekan jelang Hari Raya Idul Adha 1444 Hijriah, pantauan hilal 1 Zulhijjah dilakukan di sejumlah titik di tanah air guna penentuan Hari Raya Idul Adha 2000.
Dan saat ini sudah terhubung bersama kami koresponden CNN Indonesia Miftah Farid yang berada di salah satu titik pantauan hilal di Gresik, Jawa Timur.
Halo, selamat malam Farid, bisa Anda jelaskan apa saja kegiatan hari ini yang dilakukan oleh pengamat untuk melihat hilal?
Apakah sudah selesai dilakukan dan bagaimana hasilnya?
Iqbal, sekitar 40 menit yang lalu pemantauan hilal di Bukit Condrodipo tempat saya melaporkan ini selesai dilakukan.
Tadi hasil dari pemantauan sudah diserahkan kepada kantor Kementerian Agama Kabupaten Gresik untuk dilaporkan kepada Kementerian Agama yang segera akan melakukan sidang isbat.
Yang jelas tadi situasi di sini dipilih memang memiliki ketinggian yang sangat ideal dan memiliki pandangan pada cakrawala yang cukup leluasa sehingga didukung tadi dengan situasi cuaca yang sangat cerah sehingga proses pemantauan hilal tadi berlangsung dengan baik.
Nah, untuk mengetahui bagaimana teknis dan hasil dari pemantauan ini, saya bersama Ketua Lembaga Falakiyah PCNU Kabupaten Gresik yang akan menjelaskan bagaimana detail dari pengamatan tadi dan hasilnya apa.
Bisa dijelaskan, pertama sebelum kita membicarakan soal hasil, apa yang ingin diketahui masyarakat terkait kenapa kemudian pemantauan hilal atau Rukyatul Hilal ini dilakukan 10 atau 11 hari dari hari H Idul Adha, berbeda dengan Idul
Kan sebelum hari H satu hari kemudian dilakukan Rukyatul Hilal. Nah, apa yang kemudian membuat pemantauan ini sekitar 10 atau sampai 11 hari sebelum hari H Idul Adha, Bapak? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Penentuan Dzulhijjah itu memang untuk setiap Ru'yatul Hilal itu dilakukan pada tanggal Hijriah, yaitu tepatnya tanggal 29 Hijriah tiap bulannya. Ketepatan untuk menentukan Dzulhijjah itu kan berarti kita ru'yatnya tanggal 29 Dzulqa'dah. Jadi kalau misalkan Dzulqa'dah itu terlihat hilal atau tidak, atau kalau tidak kan diistikmalkan, itu baru nanti Dzulhijjah. Sedangkan untuk Lebaran Haji atau Idul Adha itu kan terjadi pada kalender Hijriah itu adalah pada tanggal 10 Dzulhijjah. Sehingga memang ini berbeda dengan ketika penetapan 1 Syawal, yaitu kita berpuasa, atau ketika kita berlebaran, atau tanggal 1 Ramadan ketika mulai untuk berpuasa.
Jadi itulah dasar kita melakukan Rukyatul Hilal itu memang sekitar 10 hari sebelum pelaksanaan Idul Adha.
Tadi hasilnya bagaimana, Pak? Dan kalau dengan hasil seperti itu bisa diperkirakan ini tidak mendahului sidang isbat dari Kementerian Agama ya, tapi kalau dilihat dari hasil itu nanti penentuannya bagaimana, Pak?
Ya, memang kita melakukan rukyat pada sore hari ini, itu kita juga mempunyai perhitungan metode, beberapa metode yang kita gunakan untuk menentukan apakah sore ini hilal itu bisa terlihat atau tidak.
Jadi beberapa metode yang kita gunakan itu ada beberapa metode.
Yang menyatakan masih minus derajat ketinggian hilalnya itu, atau bahkan ada yang sekitar 2 derajat, tadi beberapa metode.
Setelah kita cross check-kan di lapangan, kita melihat di ufuk barat, di Condrodipo, Gresik, itu semua perukyat tidak menyatakan tidak melihat hilal.
Sehingga kami sebagai pelaksana rukyat ini tugasnya hanya melaporkan kepada PBNU dan kepada Kementerian Agama Republik Indonesia sebagai bahan sidang.
Isbat yang akan dilakukan oleh Kementerian Agama pada malam hari ini.
Jadi kalau misalkan tidak terlihat dan informasi dari beberapa teman-teman kita yang ada di Indonesia juga menyatakan tidak terlihat, berarti Dzulqa'dah ini digenapkan menjadi 30 hari.
Otomatis 1 Dzulhijjah itu bertepatan pada Selasa jatuh, sehingga nanti Idul Adha bisa dilaksanakan pada 29 Juni.
Tapi itu adalah kewenangan dari Menteri Agama. Kita hanya sebagai pelaksana ruyat untuk melaporkan saja.
Terakhir Pak Hasan, untuk memastikan bahwa tidak melihat itu, bagaimana kondisi cuaca tadi saat pemantauan?
Apakah berawan sehingga tidak terlihat atau sebenarnya cerah dan memang tidak terlihat sebenarnya?
Ini adalah cuaca yang sangat baik dari beberapa kali kita ru'yatul hilal.
Di mana matahari itu bisa terlihat sebelum tenggelam.
Itu hanya sekitar 1 menit sebelum tenggelam baru tidak terlihat.
Biasanya kita bahkan sekitar 5 menit atau 6 menit sebelum matahari turun ke afak itu sudah tidak terlihat.
Tapi untuk pada sore hari ini, alhamdulillah cuacanya sangat cerah dan sangat berawan sangat tipis sekali.
Sehingga secara cuaca tidak ada hambatan.
Tetapi memang secara hisab, memang ketinggian dari hilal ini masih di bawah kriteria.
Makasih Pak Hasan waktunya.
Ya, Iqbal, tadi sudah dijelaskan bagaimana hasil dari Rukyatul Hilal pada sore ini, petang ini di Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik.
Yang jelas, semua tugas sudah selesai dilakukan dan hasilnya sudah diserahkan pada perwakilan dari pemerintah.
Dan tanpa mendahului dari sidang isbat dari Kementerian Agama.
Hasil dari Rukyatul Hilal pada sore ini bisa dipastikan bahwa.
Nanti tanggal 29 Juni ini akan bertepatan dengan Hari Raya Idul Adha.
Dan untuk memastikan dan menentukan peresmian atau pengesahan dari apa yang sudah dilakukan oleh para perukiah.
Ini kita masih menanti dari sidang isbat yang dilakukan oleh Kementerian Agama beberapa saat lagi.
Baik, Miftah Farid langsung dari Gresik, Jawa Timur. Terima kasih informasinya.